Udah malem.
Ya kalau pusing sendiri aja.
Aku kan mesti sekolah besok.
Gak ada nolonginnya lu.
Gak ada nolongin yang gak.
Lo demen banget nyuruh sih.
Gue mintain tolong aja mau.
Roh. Lu.
Segitu aja minta tolong.
segitu aja minta tolongnya
Deketnya sama lu.
Lu gak ngerti ya perasaan gua?
Gue ini lagi kacau.
Dunia serasa berhenti berputar.
Masih aja nyuruh-nyuruh.
Gue gak diputusin ya.
Iya, gue denger.
Lo yang mutusin ya?
Mainnya di luar sana.
Beb, aku lagi mau download musik klasik untuk bayiku supaya dia cerdas.
Wah, itu bagus, Beb. Tapi jangan cuma dengerin lagu aja. Dengerin orang ngaji juga, Beb.
Wah, ini bagus-bagus semua, Beb.
Coba tak dengerin dulu ya, Beb. Soalnya lagunya itu bukan cuma untuk dedek bayi.
Tapi juga buat Bu Aminah. Supaya Bu Aminah nanti rileks, jadi perkembangan bayinya juga bagus.
Bagus. Terus terus Beb, lagu apa lagi yang bagus? Soalnya kan aku ndak ngerti lagu-lagu klasik.
Bu Aminah pasti suka, Beb.
Makasih ya, Beb. Iya, aku seneng banget.
Teringat tentang senyummu.
Berisik, ini udah malam.
Mengingat semua tentangmu.
Bisa dibilangin gak sih? Ini udah malam.
Kakak lagi pusing, Dri.
Ya kalau pusing sendiri aja, nggak usah ngajak-ngajak. Aku kan
Gak ada nolonginnya lu.
Gak ada nolonginnya, gak ada nolonginnya.
Lu yang gak nolongin keluarga.
Malem-malem orang istirahat berisik.
Kalau mau nyanyi pelan-pelan, jangan kenceng-kenceng.
aku masih sayang badamu
aku masih sayang badamu
Dengar suara enggak?
Teringat tentang senyummu.
Suara apa, Dan?
Suara orang nyanyi lah.
Kamu kira suara apa?
Ada yang nyanyi tengah malam begini ya, Dan?
Memangnya ada peraturannya?
Kalau nyanyi harus siang.
Jangan-jangan bukan manusia.
Mana ada setan nyanyi lagu galau gitu.
Memangnya setan suka nyanyi?
Ada setannya.
Mengingat semua tentangmu.
Gue selalu sedih.
Kalau dengerin lagu sedih.
Tapi kan ini bukan lagu tentang Bang Mamat.
Aku tendang siapa pun.
Kalau lagunya sedih.
Bang Mamat inget mantan.
Kenapa bisa lari sampai almarhum Babe Bang Mamat?
Waktu almarhum babe gue meninggal.
Gua lagi ngedengerin lagu cengeng.
Tapi kan lagu Indra bukan lagu cengeng.
Pak RW, Pak RW. Tadi saya dengar ada yang nyanyi.
Jangan-jangan hantu, Pak RW.
Teringat dengan senyummu. Iya ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ini pintu kok gak kekunci?
Jangan-jangan ada maling.